Sementara itu, Ketua Tim Pakar Gugus Tugas Penanganan COVID-19 Wiku Adisasmito menyebut reagen buatan lokal sebagai bahan uji tes diagnosis COVID-19 belum dapat digunakan karena masih dalam tahap uji coba.
Jika berhasil, reagen tersebut akan digunakan sebagai bahan uji PCR atau polymerase chain reaction secara massal.
Hingga saat ini, reagen yang digunakan sebagai bahan diagnosis COVID-19 masih menggunakan reagen impor.
To accelerate the diagnostic process, Indonesian government is still using the imported reagents to fulfill the country needs.
Meanwhile, the Indonesian government, through the Ministry of Research, through BPPT and also the universities, has developed the plan for PCR.
Reagent development. Currently, it is
In the process of the first trial productions.